Mahkamah Konstitusi atau MK membatalkan pasal kontroversial Undang-Undang tentang MPR, DPR, DPRD, dan DPD atau yang dikenal dengan MD3.
Kewenangan DPR memanggil paksa hingga izin MKD dalam Undang-Undang Nomor 2 2018 tentang MD3 dibatalkan.
Pasal yang dihapus antara lain adalah pasal 73 ayat 3, ayat 4, ayat 5, dan ayat 6.
Yang mengatur tentang kewenangan DPR meminta bantuan polisi untuk memanggil paksa seseorang atau kelompok.
Dan pasal 122 huruf I yang mengatur proses hukum di MKD saat dinilai ada pihak yang merendahkan martabat DPR.
Sedangkan pasal yang dikoreksi oleh Mahkamah Konstitusi adalah pasal 245 ayat 1.
Ini terkait prosedur pemanggilan anggota DPR.
Dalam kasus hukum.
Nah, di sini MK menghapus frasa izin atau pertimbangan dari Mahkamah Kehormatan Dewan atau MKD.
Sehingga dalam pemanggilan anggota DPR atau pemeriksaan anggota DPR oleh penegakan hukum, oleh penegak hukum.
Tidak diperlukan lagi izin dari MKD.
Partai Golkar mengaku memahami dan tidak mempersoalkan putusan Mahkamah Konstitusi.
Yang mengabulkan sebagian permohonan pengujian Undang-Undang MD3.
Sekretaris Jenderal Partai Golkar menyatakan anggota fraksinya di DPR akan tetap menjalankan tugas sesuai dengan amanat konstitusi.

Itu betul ternyata ditolak, ya itu buat mereka tidak ada masalah. Tanggapan terkait dibatalkannya kewenangan DPR memanggil paksa juga datang dari politisi Partai Gerindra yang juga Wakil Ketua DPR RI Fadli Zon.
Fadli menilai putusan itu adalah hal yang wajar dalam kehidupan bernegara.
Menurut Fadli Zon, MK memiliki kewenangan dalam menafsirkan konstitusi meski kadang disebut tidak konsisten.
Politisi Partai Gerindra ini menerima putusan MK dan akan.
Segera menyesuaikan peraturan yang mengatur soal pemanggilan paksa serta kewenangan MKD.
Ya, tentu karena MK ini mempunyai kedudukan yang penting sebagai mahkamah untuk mengatur masalah konstitusi dan juga aturan-aturan yang berada di bawahnya.
Saya kira tentu kita harus menyesuaikan.
Dan meskipun kadang-kadang kita juga mengkritisi keputusan MK.
Kadang-kadang tidak konsisten gitu ya.
Misalnya terkait masalah napi yang koruptor tempo hari itu.
Terhadap legislatif dan sebagainya.
Jadi kita akan pelajari dan tentu kita akan selaraskan sehingga ada aturan yang standar, yang baku, dan yang pasti.
Sementara itu, Wakil Ketua DPR RI yang lain yang juga merupakan politisi Partai Demokrat Agus Hermanto menanggapi putusan Mahkamah Konstitusi.
Yang menolak permohonan uji materi pasal 165.
Huruf N dan pasal 227 huruf I Undang-Undang Nomor Pemilu Nomor 7 Tahun 2017 terkait masa jabatan.
Menurutnya putusan MK adalah putusan final dan mengikat sehingga harus dipatuhi dan dilaksanakan.
Keputusan MK adalah keputusan final and binding.
Sudah nggak bisa banding lagi dan sudah sifatnya final sehingga kita harus mematuhi dan harus melaksanakan.
Sehingga keputusan MK adalah keputusan yang tertinggi.
Sebagai acuan dari peraturan perundang-undangan dan kita semuanya harus melaksanakan sesuai dengan keputusan MK.
Sementara tanggapan berbeda dilontarkan oleh Fahri Hamzah.
Mahkamah Konstitusi yang mencabut kewenangan DPR untuk memanggil paksa seseorang seperti diatur dalam Undang-Undang MD3.
Dinilai Fahri dapat membuat fungsi pengawasan DPR menjadi tidak berguna.
Seperti kami lansir dari laman Detikcom, Fahri mengatakan kekuatan pengawasan diberikan kepada legislatif.
Dengan segala konsekuensinya, seperti hak memanggil secara paksa apabila panggilan tidak dipenuhi.
Lebih lanjut, Fahri mengatakan hak memanggil paksa adalah sebuah keniscayaan.
Karena tanpa hak itu, fungsi pengawasan DPR tidak ada gunanya.
Pernyataan Fahri dilontarkan setelah MK membatalkan pasal kewenangan DPR.
Memanggil paksa seseorang atau kelompok yang sebelumnya diatur dalam Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2018 tentang MD3.
Dan untuk mengelaborasi terkait putusan MK yang menganulir beberapa pasal di Undang-Undang MD3.
Yang baru ini kita bergabung bersama Angga Dwi Putra di Jakarta.
Selamat malam Angga, pasca putusan MK terjadi pro dan kontra di anggota dewan. Memang.
Memang ada beberapa tentu saja menghormati putusan MK karena sifatnya adalah final and binding.
Final dan mengikat, tetapi kemudian salah ada yang mengkritisi juga bahwa.
Hal ini bisa saja tidak menjadi pengawasan anggota dewan.
Kurang berarti dengan hilangnya pasal tentang memanggil paksa ini.
Bagaimana sebenarnya yang terjadi di
DPR. Ya, selamat malam Indra. Memang sejauh ini dalam pantauan kami dan pembicaraan kami dengan beberapa anggota dewan,
Hanya bisa dikatakan hanya Fahri Hamzah yang menyuarakan protes keras seperti itu.
Atas putusan MK yang mengabulkan sebagian permohonan dengan membatalkan dua pasal di.
Undang-Undang MD3 dan satu yang dikoreksi seperti itu.
Jadi memang bahasa yang digunakan oleh pimpinan DPR ini berbeda-beda.
Jika pada Ketua DPR Bambang Susatyo ini menggunakan kalimat akan menyiasati putusan MK.
Kemudian Fadli Zon ini juga akan menyikapi dan juga mengkaji terlebih dahulu.
Berbeda dengan Fahri Hamzah yang memprotes keras seperti itu, karena ia menilai bahwa fungsi check and balances atau
Eksekutif dan legislatif ini harus seimbang seperti itu.
Jadi dengan kehilangan salah satu hak atau salah satu fungsi pengawasan di DPR dengan memanggil paksa seseorang.
Ini yang membuat sisi legislatif dari pemerintahan atau tata negara Indonesia menurut Fahri Hamzah sekali lagi ini melemah seperti itu.
Namun demikian saya juga bisa ambil contoh misalnya apa yang disampaikan oleh Bambang Susatyo, Ketua DPR.
Bahwa misalnya saja kasus terbaru adalah soal undang-undang karantina kesehatan.
Yang menurut Bambang Susatyo.
Ketika DPR tidak bisa memanggil paksa seseorang, ini juga bisa mengakibatkan pekerjaan DPR terbengkalai.
Karena undang-undang karantina kesehatan ini sudah 2 tahun berjalan dan belum hasilkan keputusan apa pun.
Ini karena memang adanya ketidakmampuan DPR ini berkoordinasi dengan dirjen yang mengatur masalah karantina kesehatan.
Jadi itu merupakan salah satu contoh yang diambil oleh Bambang Soesatyo, bagaimana fungsi atau bagaimana pemanggilan paksa ini penting sekali.
Menurut Bambang Susatyo untuk bisa.
Menyelesaikan juga tugas-tugas DPR, salah satunya adalah dengan membuat undang-undang.
Jadi memang sejauh ini dengan keputusan MK yang final dan mengikat tentu saja nanti akan tidak mungkin, agak sulit sepertinya.
Bagi anggota dewan untuk membuat undang-undang baru lagi atau merevisi lagi Undang-Undang MD3.
Karena memang waktu mereka yang sudah sangat sempit seperti itu.
Jadi akhirnya memang saat ini bagaimana lobby mereka antara anggota DPR dengan kementerian terkait.
Untuk misalnya memanggil menteri atau dirjen untuk menyelesaikan tugas-tugas.
Yang harus diselesaikan oleh anggota dewan hingga akhir masa jabatannya pada 2019.
Baik, terima kasih Angga Dwi Putra melaporkan langsung dari gedung DPR RI.